Sebuah tanggul di sebuah sekolah di wilayah Sukup Baru, Ujung Berung, Bandung, Jawa Barat jebol.
Akibatnya air meluap ke permukiman warga setempat.
Kantor SAR Bandung sudah menerjunkan tim rescue ke lokasi.
Dan kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Humas Basarnas Jawa Barat,
Joshua Banjarnahor di posko utama Ujung Berung.
Selamat sore Pak Joshua, bagaimana kondisi saat ini di sana, Pak?
Selamat sore. Jadi tim kami sedang melakukan asesmen dan evakuasi SD Aji Tunggal.
Di mana sebelumnya di sebelahnya ada SD 224, beberapa siswanya sudah kami lakukan evakuasi.
Dibantu dari beberapa unsur, di antaranya ada dari TNI, dari Polri, masyarakat potensi SAR.
Ada juga dari pemadam kebakaran juga dan juga warga sekitar.
Jadi kronologis tanggulnya jebol ini seperti apa sebetulnya Pak Joshua?
Jadi tadi di belakang kita melakukan asesmen, di belakang SD 224 ada tanggul air yang jebol.
Sehingga memasuki daerah pemukiman warga, di mana di dalamnya situ juga dekat ada SD, dua SD yang cukup besar.
Dan saat itu sedang ada aktivitas belajar mengajar di sekolah dasar tersebut?
Betul, sedang ada proses sedang mengajar.
Tadi Anda mengatakan ada proses evakuasi, jadi sejauh ini berapa banyak yang sudah dievakuasi?
Dan apakah akibat tanggul yang jebol ini ada korban, Pak Joshua?
Sampai saat ini tidak ada korban jiwa, tapi kita masih terus melakukan evakuasi.
Untuk jumlahnya belum ya, karena masih bertambah terus. Karena ini di dalam masih ada SD Aji Tunggal khususnya.
Ada murid-murid yang masih di dalam kelas.
Jadi diperkirakan ada berapa banyak, Pak Joshua, murid-murid yang masih terperangkap di dalam sekolah ini?
Untuk SD-nya aja itu udah lebih dari 50, Mbak.
Oke, jadi saat ini proses evakuasi terhadap siswa SD ini masih terus berlangsung begitu ya?
Betul sekali, Mbak.
Baik, selain gedung sekolah, wilayah mana atau permukiman sebesar apa dampak yang terjadi akibat jebolnya tanggul ini?
Itu kurang lebih arealnya di 400 meteran, itu khususnya di daerah Sukup Baru, Mbak.
Cijambe, Ujung Berung. Nah, itu daerah terdampaknya. Nah, namun yang terparahnya itu dekat SD tersebut.
Jadi saat ini proses yang sedang dilakukan fokusnya untuk melakukan apa, Pak Joshua?
Kita melakukan evakuasi secepat mungkin, sebanyak mungkin.
Masyarakat juga yang di sekitar kita juga himbau untuk mematikan alur listrik karena ini membahayakan, air sudah.
Bagaimana kondisi cuaca saat ini, Pak Joshua, bisa digambarkan?
Apakah kemudian dengan tanggul jebol ini ada ancaman yang lebih besar lagi yang saat ini mengancam warga yang terdampak?
Kita terus berkoordinasi juga, Mbak, dengan instansi lainnya.
Di mana juga ada pemantauan juga dibantu dari Babinsa.
Dan kami juga melakukan asesmen juga dengan tim lainnya, jadi kita berbagi tugas.
Dan untuk Basarnas kita fokus untuk di pencarian dan pertolongannya.
Saat ini kondisi cuaca seperti apa? Apakah saat ini hujan atau seperti apa gambarannya?
Masih hujan dan juga mendung.
Dengan cuaca yang hujan dan mendung ini, apa yang perlu diwaspadai oleh warga kalau begitu?
Ya, kita mengevakuasi keluarga khususnya yang rumahnya itu udah lebih dari sepinggang.
Itu kita arahkan ke tempat yang lebih aman, ke kantor desa atau ke rumah kerabat keluarga.
Korban tersebut.
Dan juga mematikan listrik begitu ya, Pak Joshua?
Dan kita berkoordinasi juga dengan pihak keamanan dari pihak kepolisian dan TNI untuk berjaga-jaga di sini, Mbak.
Proses ini rencananya sendiri akan berlangsung sampai kapan, Pak Joshua?
Sebisa mungkin ya kita lihat kondusif mungkin, kalau udah kondusif kita baru bisa balik kanan.
Pak Joshua Banjarnahor, terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia Newsroom.
Akan kembali ke Anda apabila nanti ada informasi terbaru.